Luar biasa. Kayaknya nggak mau udahan nih. Hah? Oke. Baik. Bapak Ibu sekalian.
Kemeriahannya. Terima kasih masih semangat sampai akhir.
Boleh kita lanjut? Harap tenang.
Baik, terima kasih Bapak Ibu.
Ini adalah segmen terakhir debat publik ketiga Pilgub Jabar 2018.
Yang menjadi pamungkas.
Ini, para kandidat diberikan kesempatan untuk menyampaikan tiga hal. Apa, Afi? Harap disimak. Pertama, mengapa rakyat Jawa Barat harus memilih Anda? Kedua, ajakan atau seruan pilkada damai. Dan ketiga, yang tentu saja paling dinantikan adalah sampaikan satu kata baik tentang ketiga paslon lainnya. Oke, bisa dipahami? Pertama, kenapa rakyat Jabar harus memilih Anda? Kedua, ajakan untuk pilkada damai. Dan ketiga, sampaikan satu kata baik tentang ketiga paslon lainnya. Dan urutan penyampaian closing statement ini sudah diundi sebelumnya. Kita mulai dari kandidat nomor urut 2. Kandidat dari nomor urut 2, harap bersiap. Baik, baik, baik, Closing statement Anda, durasi Anda 2 menit dimulai saat Anda berbicara. Baik, terima kasih seluruh rakyat Jawa Barat yang saya hormati dan saya cintai.
Saya bangga dan terharu banyak pengalaman yang didapat selama berkumpul dengan calon nomor 1, nomor 3, dan nomor 4.
Tetapi tentu kami punya kelebihan.
Kami punya komitmen dan keberanian untuk menyelesaikan seluruh persoalan di Jawa Barat.
Terutama masalah keamanan.
Terutama juga masalah-masalah kesejahteraan.
Di atas Jawa Barat yang pluralis.
Di atas Jawa Barat yang toleran.
Kami akan membangun Jawa Barat yang sejahtera dan berkeadilan.
Adapun harapan kami adalah inilah doa kami.
Ya Allah ya Rob, ya Rohman ya Rohim.
Jadikanlah Pilkada Jabar ini sebagai pilkada yang aman.
Tentram, damai, dan sejuk.
Semoga Pilkada Jabar ini bisa membawa kemaslahatan, berkat dan rahmat bagi seluruh masyarakat.
Serta bisa mengangkat harkat dan martabat Tatar Pasundan dan seisinya.
Semoga pilkada ini tetap bisa menjaga rasa persatuan dan kesatuan di antara kami.
Tetap bisa menjaga rasa persaudaraan dan tali silaturahim di antara kami.
Karena pilkada ini hanya kepanaan dunia semata.
Sementara rasa persaudaraan, tali silaturahim, ukhuwah Islamiyah, ukhuwah insaniyah lebih besar dan lebih mulia dari semua ini.
Jadikanlah kami semua ini pemimpin yang Kau ridhoi, yang adil dan amanah. Sebentar lagi cepat.
Kami berdiri di sini memohon dan bersimpuh ke hadapan-Mu.
Bukan semata-mata hanya untuk mencari jabatan dan kedudukan.
Kami berdiri di sini di hadapan ribuan masyarakat.
Hanya ingin mengabdikan diri kepadamu ya Allah.
waktu anda habis
terima kasih banyak
silahkan kembali ke tempat duduk
Terima kasih banyak. Silakan kembali ke tempat.
Duduk. Terima kasih kandidat nomor urut 2. Berikutnya.
Kandidat nomor urut 3, sekali lagi saya ingatkan ada tiga hal yang harus Anda sampaikan.
Yaitu mengapa rakyat Jabar harus memilih Anda.
Ajakan pilkada damai dan sampaikan satu kata baik tentang ketiga kandidat lainnya.
Waktu Anda 2 menit dimulai saat Anda berbicara.
Baik, pertama kali ingin saya sampaikan kepada tiga pasangan calon yang lainnya.
Mereka adalah orang-orang yang berbudi pekerti.
Saudara-saudaraku, masyarakat Jawa Barat, sudah 4 bulan kita berkomunikasi melalui kampanye.
Sudah kita saling mengenal.
Empat calon semuanya, alhamdulillah sama.
Dan hari ini saudara-saudara sekalian,
Program untuk memajukan Jawa Barat menjadi Jawa Barat yang termaju.
Sehingga Jawa Barat bisa menjadi contoh provinsi-provinsi yang lainnya.
Dengan kemajuan itu, kita tidak bisa lepas daripada ketakwaan kita.
Bahwa tanpa rahmat Tuhan Yang Maha Kuasa, kita tidak akan ke mana-mana.
Ya Allah ya Tuhan, dengan itu makanya dengan ketakwaan dan kemajuan kita membuat Jawa Barat aman.
Aman daripada segi kriminalitas.
Perempuan-perempuan aman daripada.
Bayi, anak semuanya aman daripada konsumsi-konsumsi makanan-makanan yang bergizi.
Saudara-saudaraku, inilah cita-cita kita sehingga semua masyarakat Jawa Barat akan masing sejahtera.
Saya di usia yang cukup senior.
Saya tidak berarti saya tidak cepat tumbuh.
Tapi saya akan tumbuh dan mengabdi kepada Jawa Barat dengan pengalaman saya.
Dengan pendidikan saya.
Dan insya Allah dengan.
Kebijakan-kebijakan pengalaman saya.
Usia adalah ukuran kebijakan dan pengalaman.
Insya Allah kami bersama-sama membangun Jawa Barat.
Saya ingin mengingatkan para pesan para ulama.
Bahwa suara kita satu pun adalah merupakan amanah yang harus ditunaikan.
Oleh karena itu,
Lamun rek nyaba ka Tasik ulah poho bekel bolu.
Lamun Jabar hayang asyik ulah poho nomor 3.
Iwak bader, iwak betik, aja keder.
Iwak bader mangan bolu ajak keder.
Waktu Anda habis.
Berikutnya kita dengarkan closing statement dari kandidat nomor urut 4.
Sampaikan mengapa rakyat Jabar harus memilih Anda.
Ajakan pilkada damai dan satu kata baik tentang ketiga paslon lainnya.
Perlu kami sampaikan.
Tidak harus seluruh warga Jawa Barat memilih pasangan nomor 4.
Sebab kalau seluruhnya namanya mobilisasi.
Ini kita demokrasi.
Boleh pilih nomor 1.
Boleh pilih nomor 2?
Namun yang terbanyak adalah nomor 4.
Karena kamilah yang insya Allah paling mengetahui kondisi Jawa Barat saat ini.
Dengan seluruh isu-isu strategis yang ada saat ini.
Dan ke mana Jawa Barat sebaiknya ke depan.
Kamilah yang lebih mengetahui.
Jangan dongkol kalau yang menang nomor 4.
Demokrasi, perebutan jabatan hanyalah sementara.
Tapi persahabatan kita selamanya.
Jangan cederai demokrasi hanya untuk kepentingan sesaat.
Dengan mengorbankan silaturahmi.
Mari kita berdemokrasi secara sehat.
Masyarakat Jawa Barat merindukan hidup yang hasanah.
Agar lebih asik.
Lebaran makan ketupat.
Kita pilih nomor 4.
Agar hidup bermartabat.
Itulah yang kami sampaikan semua.
Salam hormat untuk seluruh warga Jawa Barat.
Ketua RT, ketua RW, kepala desa, dan seluruh rakyat di mana pun berada.
Kami bekerja untuk Anda semua.
Sampai jumpa pada waktu dan gelombang 27 Juni.
Bersama Dedi Dedi untuk Jawa Barat.
Costa Rica siapa yang menang?
Kini giliran kandidat nomor urut 1.
Waktu Anda 2 menit.
Saat Anda mulai berbicara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perjalanan pilkada ini adalah perjalanan pilkada yang melelahkan.
Terima kasih kepada sahabat-sahabat saya.
Nomor 2 Gararaga.
Nomor 3 Kararasem.
Nomor 4 teladan-teladan.
Nah, karena tadi Pak Demis ada pantun.
Saya pantun tapi milenial sedikit ya.
Lucinta Luna di DM Pak UU.
Kalau sudah cinta, tentulah pilih nomor satu.
26 yang menjadi sebuah pegangan kami berdua.
Wa tanzi'ul mulka mimman tasya.
Wa tu'izzu man tasya.
Wa tudillu man tasya.
Kalau Allah sudah menetapkan kepada yang Allah kehendaki, maka kekuasaan itu akan hadir.
Kami meyakini Rabu depan, siapa yang jadi gubernur sudah Allah tetapkan.
Tugas kami hanya menjemput dengan ikhtiar.
Kenapa pasangan rindu? Pasangan ini masih muda, lari masih cepat.
Kalau begadang masih kuat.
Kami berpengalaman satu wali kota, satu bupati.
Pengalaman ngurus kota, pengalaman ngurus desa.
Kami juga komitmen membawa nilai baru kepemimpinan baru yang selalu inovatif dan merangkul.
Wala ta'asu min rahmatillah fainal ya'sa minal kabair.
Saya tetap optimis, semangat, pada saatnya kita akan indah pada waktunya, rindu akan menang.
Saya akhiri dengan satu pantun lagi.
Ayu Ting Ting keselak kutu, yang penting tetap pilih nomor 1.
Hatur nuhun. Assalamualaikum. Sampai hari Rabu jangan golput.
Hatur nuhun. Para pemirsa nomor 1.
Waktu Anda habis dan itu dia akhir dari debat kita pada malam hari ini.
Tepuk tangan untuk semua kandidat.
Dan terima kasih banyak para kandidat atas kerjasamanya pada malam hari ini.
Anda sudah menyaksikan, jangan lupa pilih pemimpin yang Anda layak untuk menjadi pemimpin Anda.
Pemimpin Jawa Barat 5 tahun mendatang.
Ingat, gunakan hak pilih Anda.
sukseskan pemimpin anda
Sukseskan pemilu kada karena suara Anda begitu berarti.
Saya undang seluruh komisioner KPU Jawa Barat dan Bawaslu untuk naik ke atas.
Pak Kapolda Jawa Barat juga, Pak Pangdam.
Saya undang untuk naik ke atas.
Dan kita harus tutup acara kita pada malam hari ini.
Saya Aviani Malik undur diri. Selamat malam. Sampai jumpa. Sampai jumpa.